Jujur, saya menyesal sekali telah mengambil baju kesayangan anak ibu ini.
Ini saya kembalikan baju anak ibu.
Pak, mungkin anak Bapak lebih memerlukan.
Anak saya bajunya sudah banyak. Ambil aja ya, Pak.
Abah.
Tolong.
Enggak, Bang. Alhamdulillah enggak apa-apa. Tolong panggil Ridwan ke sini.
Pak ya. Ampun, ampun Pak Kiai. Ampun, ampun Pak Kiai.
Ampun, saya merasa bersalah, Pak Kiai.
Saya maling baju warga ini, Pak Kiai.
Saya bersalah, Pak.
Ya udah, duduk sini. Kita bicara baik-baik.
Kenapa kamu lakukan seperti ini?
Saya terpaksa mencuri, Pak Kiai.
Dia meminta baju baru.
Sedangkan saya tidak bekerja selama 6 bulan, Pak Kiai.
Saya tidak mampu untuk membeli baju ini.
Makanya saya terpaksa mencurinya, Pak Kiai.
Tapi itu perbuatan yang tidak baik.
Ya Pak Kiai.
Saya menyesal telah mencuri, Pak Kiai.
Kerja di sini tenang, ya.
Malingnya ada di mana?
Ada di dalam.
Pak, tenang, Pak.
Bapak tenang dulu sebentar ya.
dia dia malingnya
Nih, wah, ini dia nih.
Kita gebukin aja.
Malingnya bawa balik.
Kita jangan selalu pakai emosi.
Nanti akan saya ceritakan.
Duduk perkara yang sebenarnya.
Dia mencuri baju karena terpaksa.
Untuk membelikan baju anaknya.
Yang sedang sakit keras.
Pak Maman emang gak ada usaha lain selain mencuri.
Kerja saya serabutan, Pak Ustadz.
Sudah 6 bulan saya nggak bekerja.
Jadi saya mencuri baju ini.
Saya terpaksa sekali, Pak Ustadz.
Iya, Pak Maman.
Apa yang Paman lakukan ini benar.
Pak Maman ingin menyenangkan anaknya Pak Maman.
Tapi caranya Pak Maman yang salah.
Tetap aja Pak Maman.
Itu berdosa dan tidak terpuji.
Iya, Pak Ustadz.
Saya menyesal sekali.
Islam itu mengajarkan kita untuk saling memaafkan.
Jadi Pak Maman ini mencuri.
Karena terpaksa untuk membelikan baju anaknya.
Jadi Pak Maman, kembalikan baju ini.
Dan Ibu, tolong jangan diperpanjang lagi masalahnya.
Bagaimana, Bu? Saya tidak mau memaafkan.
Dia, Pak Kiai. Karena dia sudah mencuri baju kesayangan anak saya. Saya tetap
Tidak mau memaafkan dia.
Benar.
pak dengar dulu pak
Sebesar apa pun kesalahan dan dosa kita.
Allah Subhanahu wa Ta'ala itu akan mengampuninya.
Kecuali dosa syirik.
Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maha besar.
Jadi tidak patut untuk tidak memaafkan manusia yang lain.
Jadi sekarang maafkan Pak Maman ini.
Pak Maman ingin mengembalikan pakaiannya kepada ibu.
Pak Kiai, saya maafkan dia, Pak Kiai.
Pak Maman, minta maaf pada ibu ini.
Dan kembalikan baju yang dicuri.
Baik, Pak Kiai.
Saya menyesal sekali telah mengambil baju kesayangan anak ibu ini.
Ini saya kembalikan baju anak ibu.
Pak, mungkin anak Bapak lebih memerlukan.
Anak saya bajunya sudah banyak.
Ambil aja ya, Pak.
Kalian mau wudhu apa mau main air?
Wudhu itu ada adabnya, ada peraturannya, ada tata caranya.
Nggak boleh dimain-mainkan seperti itu.
Ya, sekarang Ustadz minta kalian berwudu dengan tata cara yang baik dan benar sesuai yang diajarkan oleh Ustadz. Coba. Ingin diriku jadi seperti mereka agar.
Berbangga. Dulu ku sangka ku kan dapatkan semuanya.
Kiranya aku salah, ternyata salah.
Bukan kau tak perlu harta untuk jadi sempurna.
Permata indah hanya di dalam jiwa.
Bukan, bukan karena harta kau kan jadi berharga.
Hati yang mulia, itulah kuncinya.
Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Allah tidak menerima sholat salah satu dari kalian jika dia tidak menyempurnakan wudhunya.
Ya, seperti itu ya.
Sekarang kalian sudah melakukan tata cara wudhu dengan benar.
Silakan ke masjid.
Baris baris yang benar.
Mundur, baris, baris.
Eh, kalian ingat ya.
Sama halnya seperti berwudu, masuk ke dalam masjid pun ada tata caranya dan ada adabnya.
Iya, betul apa yang dikatakan Ustadz Musa.
Sebelum kalian masuk masjid, kalian harus baca doa terlebih dahulu ya.
Setelah selesai baca doa, maka kalian boleh masuk masjid dengan menggunakan kaki.
Ya.

Kaki kanan.
roti yang chai